Oke, Mas Bas, ini orang yang paling tahu politik Amerika, jadi harus kita peras ilmunya. What's going
On. Ya, sekarang ibaratnya dakwaan sudah turun dari jaksa ya. Trump bersalah. Tinggal vonis dari.
Apa, jaksa itu House maksudnya DPR. Vonis dari Senat, hakim ya kira-kira ya. Dan itu baru terjadi.
Tahun depan, kira-kira Januari. Tapi ada kemungkinan bisa molor karena sekarang terjadi ketegangan.
Antara House, DPR dengan Senat dalam soal persidangan di Senat nanti mau berlangsung.
Seperti apa? Ini masalah prosedural jadi ribut ini ya? Iya, prosedural juga substansi.
Karena House ingin, DPR ingin supaya ada fair trial, persidangan yang adil. Dan itu bisa dilakukan.
Dengan cara memanggil saksi-saksi yang kredibel. Dan itu yang Senat masih belum mau putuskan untuk.
Ya, dan ini bisa menimbulkan krisis konstitusional. Oke, Anda lihat seberapa
Masuk akal sebenarnya dakwaan atau tuduhan-tuduhan House kepada Presiden Trump itu? Kalau kita lihat.
Ada masalah Ukraina sama menghalangi Kongres. Ada dua ya. Yang pertama abuse of power, penyalahgunaan kekuasaan. Yang kedua
Obstruction of Congress. Jadi yang pertama itu dia menjanjikan sesuatu kepada pemerintah asing dengan
Imbalan pemerintah asing tersebut mengumumkan Joe Biden, anaknya ya, sebagai tersangka korupsi.
Trump nggak mau dipanggil selama proses impeachment ini. Dia bahkan nggak mengirim.
Lawyer, nggak mengirim saksi dan sebagainya. Ini merupakan suatu penghinaan terhadap House. Jadi.
Memang berat tuduhan itu kalau Budi tanya tadi. Jadi bukan hanya sekedar politik orang tidak.
House dikuasai oleh Partai Demokrat, tidak suka dengan Trump yang ingin maju, nggak sesimpel yang.
Dibayangkan orang itu ya. Jadi memang ada kejahatan yang terjadi di situ, Mas. Setidak-tidaknya menurut
House menurut DPR-nya. Karena bukti-bukti yang di DPR kan sudah telak. Jadi Trump dianggap menekan.
Pemimpin Ukraina untuk menyelidiki Joe Biden Junior dan nanti apabila menolak Ukraina, pemimpin.
Ukraina menolak menginvestigasi Joe Biden Junior, maka bantuan perang akan ditahan oleh Trump. Nah, ini yang
Disebut sebagai abuse of power. Lalu kemudian kan setelah itu dia menolak untuk tadi yang dikatakan oleh Mas.
Bas, obstruction tadi itu, menolak untuk menghalang-halangi, mencoba untuk menghalang-halangi.
Penyelidikan yang dilakukan oleh DPR. Jadi ini problemnya bukan persoalan benar salah, tetapi
Nanti pertarungan kekuatan di Senat nanti seperti apa. Nah, sekarang kan sedang wasting time ini.
Membuang-buang waktu ini bagaimana tarik ulur ini, dan kayaknya sepertinya Demokrat juga sedang.
Lagi sedang mempertimbangkan untuk menyerahkan tuduhan itu langsung ke Senat sekarang atau kapan.
Sampai pada dipenuhinya tadi itu, menghadirkan saksi-saksi yang kredibel, yang fair, tadi persidangan yang fair pada.
Titik itu ya tarik menarik masih akan terjadi. Dan kalau dilihat dari komposisi Senat, kan sudah jelas.
Paling banter hanya bisa 47 itu Demokrat karena dia punya kursi 45 di Senat plus dua dari.
Independen yang bisa bergabung dengan Demokrat. Sementara lawannya bisa 54, 53 sampai 54. Nah, itu Dan demokrasi.
Itu perkara siapa yang menang voting gitu kan, jadi ujungnya seperti itu. Kalau di Amerika kan seperti itu.
Makanya kemudian kan tadi DPR yang dikuasai oleh Demokrat menginginkan ada persidangan yang fair di.
Senat nanti dalam menentukan ini ya. Kalau begitu dia Senat mengatakan oh ini tidak, tuduhan tidak.
Bisa dilanjutkan, ya sudah selesai. Trump akan selamat. Sama seperti ketika Bill Clinton. Bill.
Clinton kan juga dinyatakan salah kan waktu itu oleh House, tapi kemudian karena di Senat itu dikuasai oleh.
Republikan dan ternyata tidak bisa berlanjut, ya akhirnya selamat sampai akhir. Jadi memang.
Targetnya memang memakzulkan Trump atau memang ini ada target lain yang secara politically bisa
Membuat nama baik Trump itu jadi cemar gitu? Saya kira kan ada dua ya. Satu, ini persoalan esensinya.
Itu sendiri yang soal menekan pemerintah asing tadi, kejahatan dan yang lain. Kejahatan-kejahatan
Adalah pertarungan politik, jadi power game-nya begitu. Nah, tentu saja kita dari masyarakat umum gitu, masyarakat dunia menganggap.
Yang penting sebetulnya kita pengen tahu apa sih yang terjadi gitu ya.
Bagaimana proses persidangan itu nanti bisa memberikan bukti-bukti untuk kita mengambil kesimpulan apakah Trump salah atau tidak.
Tapi sekali lagi itu menjadi nomor dua sekarang.
Komposisi suara menjadi nomor satu.
Karena kalau enggak ya enggak.
Tadi kan Mas Kohar tadi mengatakan bahwa si siapa Clinton kan, sebenarnya bukan cuma Clinton, Johnson juga sama.
Johnson juga disalahkan oleh House tapi dibela oleh Senat dan akhirnya tidak jadi.
Yang sempat sebenarnya tidak pernah ada impeachment loh dalam sejarah Amerika.
Yang terakhir kan sebetulnya Nixon. Nixon.
Jadi dia sudah dinyatakan itu Nixon mundur.
Nah, Nixon ini yang menarik.
Perkaranya kemudian dibongkar secara jurnalistik ya kan.
Apa namanya, lewat Watergate, kasus Watergate yang kemudian memunculkan debt trot dan sebagainya.
Itu yang menarik sebetulnya.
Oke, apa yang akan kita bayangkan dalam beberapa bulan ke depan jelang pemilu Amerika?
Konstelasinya seperti ini.
Dan apa dampaknya juga buat Indonesia?
Ini yang seru.
Justru banyak yang memperkirakan impeachment ini bisa makin menguatkan citra Trump.
Elektabilitas Trump untuk terpilih kembali.
Loh, justru kontraproduktif seperti itu.
Itu tergambar dari hasil polling.
Karena makin ke sini dari Desember, dari November atau Oktober ya.
Yang tidak mendukung atau menolak impeachment itu makin naik.
Sementara yang setuju dengan impeachment makin turun.
Jadi ada gelagat mereka makin simpati terhadap Trump.
Jadi Perkara terzolimi ini menarik sekali. Sama saja.
Yang terakhir itu kan ini menunjukkan tingkat dukungan yang sangat tinggi.
Pada setahun menjelang election pemilihan Amerika Serikat, Presiden Amerika Serikat.
Apa yang membuat Trump begitu populer selain terzolimi?
Apakah memang strategi America First, kemudian inward looking Trump itu
Perang dagang segala macam itu justru menimbulkan simpatik dan juga angka-angka statistik makroekonomi yang getting better gitu.
Ya, sebetulnya kan ini kan selaras dengan kampanye Trump waktu itu yang kemudian.
Membangkitkan sentimen bahwa kami orang Amerika itu.
Dan itu tampaknya berhasil membangkitkan menjadi jiwa Amerika itu.
Meskipun dengan cara yang ugal-ugalan, sebagian orang mengatakan Trump dengan cara ugal-ugalan.
Tapi kita lihat bahwa itu tampaknya Amerika sekarang sedang menyukai model-model Trump itu yang menunjukkan ini Amerika.
Apalagi dia langsung menuju jantungnya populisme, dia jantungnya apa? Melawan Cina kan, melawan Tiongkok.
Ini populisme artinya masih tetap dicintai, tetap diminati oleh banyak orang.
Sekarang kan di mana-mana sekarang populisme itu menjadi sebuah tools untuk memperoleh suara, memperoleh popularitas yang tinggi.
Dalam kasus Amerika ya populisme nasionalis gitu ya. Di sisi yang lain ada lagi populisme agama.
Sama sebetulnya ininya.
Di Indonesia gimana kalau kemarin kita baru lewat
Terjadi dua-duanya. Yang ini menyerang yang sebelah sini dengan mengatakan bahwa kamu populis.
Tapi sebetulnya yang mengatakan populis juga.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan, apakah akan berujung pada impeachment atau justru makin memperkuat Trump.
Karena Pak JK katakan, Pak ini tahun depan resesi nggak? Ya resesi, tapi paling nggak sampai ujung nanti akhir tahun 2021. Kenapa?
Karena saya yakin Trump itu pasti kalah gitu. Ini apa dampaknya untuk dunia? Kalau kita lihat konstelasinya.
Karena banyak orang yang menanti-nanti hubungan perbaikan hubungan antara Amerika dengan Tiongkok gitu. Anda lihat gimana?
Ya, kalau dari ukuran mayoritas negara dunia memang menghendaki Trump kalah.
Karena selama ini bermasalah dalam membina politik, apa namanya, hubungan bilateral maupun multilateral.
Hampir gagal semua Trump. Hampir di semua benua, dengan NATO, dengan China, kecuali dengan Rusia barangkali.
Hubungan dengan Putin kan.
tapi selama ini langkah trump yang ugal ugalan seperti itu punya dampak yang mana
Ugal-ugalan seperti itu punya dampak yang baik nggak? Misalnya kalau kita lihat ugal-ugalan tapi pertumbuhannya tinggi, lapangan kerja makin banyak.
Itu sebetulnya kan membaik ya.
Itu yang membuat Trump mungkin tetap dicintai atau seperti apa?
Mungkin itu, sekarang katanya ekonomi kuat. Walaupun nggak fair juga menilai Trump berhasil dalam ekonomi karena Obama lebih berhasil.
Waktu dia terpilih, Amerika sudah mengalami krisis finansial.
KPR waktu itu. Dan dia berhasil menyelamatkan. Subprime mortgage. Ya. Iya, Trump menerima apa namanya buah dari kebijakan Trump. Ini kan oke, berarti satu faktor Trumpnya yang
Makin kuat popularitasnya dan plus ada terzolimi faktor di sini. Kalau kita lihat.
Impresif gitu ya melawan calon-calon dari Republik.
Kali ini Demokrat punya calon yang seksi nggak?
Joe Biden mungkin akan diharapkan dia menjadi penantang yang sepadan dengan Trump.
Tetapi kan Trump ini punya keahlian dalam memanfaatkan era kekinian.
Ketika dia mau maju lagi menjadi presiden waktu itu kan dia gunakan media sosial.
Dia gunakan Twitter, dia pakai Facebook dan seterusnya.
Yang instrumen-instrumen itu ternyata untuk demokrasi kekinian itu menjadi faktor.
Menjadi tools yang untuk menggerakkan populisme tadi itu.
Menjadi faktor yang sangat penting.
Sementara CNN dibilang fake news.
Kalau Demokrat sendiri Anda lihat punya calon yang kuat nggak untuk bisa menantang Trump?
Yang cukup kuat untuk bisa ini.
Belum seimpresif Obama ya menurut saya. Belum. Oke. Dan
Dan ini menjadi problem berat juga nih bagi Partai Demokrat untuk bisa menyaingi popularisme.
Ukurannya nanti awal Februari itu ada kaukus Iowa.
Dan di situ akan terlihat lebih jelas lagi siapa yang kuat dari Demokrat yang bisa menantang.
Dan Anda lihat kalau misalnya Biden mendapatkan boarding pass itu cukup kuat untuk bisa melawan.
Sekarang ya.
Nomor dua ya mungkin antara Bernie Sanders atau Yang perempuan siapa?
Oke, oke, kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan lah ya.
Terutama nanti kita lihat karena dampaknya bagi ekonomi Indonesia kerasa kalau kita bicara mengenai perang dagang Amerika.
Ya kalau banyak yang berdoa di sini termasuk Arief Zulkifli katanya Trump kalah aja katanya.
Tapi ya kita nggak tahu.
Kita lihat, kita serahkan pada Amerika Serikat.
Kesimpulannya Budi itu.
Oke, kami terima kasih Mas Kohar, terima kasih Mas Bas, terima kasih Mas Arief atas perbincangannya.
Demikian layar demokrasi pada malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi.
Di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.